Terima kasih ya, Pak.
Memahami kebaikan setiap momen.
Membuat mengerti arti kebahagiaan sesungguhnya.
Seperti arti rupiah yang sesungguhnya saat dipahami fungsinya.
Dalam bertransaksi, berbelanja, dan berhemat.
Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.